Warga Sidoarjo Selasa siang dikejutkan dengan penemuan uang Cina kuno saat membuat fondasi rumah.
Uang kuno tersebut diperkirakan berasal dari zaman Majapahit yang kini diamankan di Dinas Pariwisata Kabupaten Sidoarjo.
Ratusan uang keping Cina kuno ini ditemukan pertama kali oleh Epin Suyadi, warga Dusun Beciro, Desa Jumput Rejo, Kecamatan Sukodono, Kabupaten Sidoarjo.
Saat menggali pondasi rumah dengan kedalaman 1 meter, Epin menemukan kantong yang berisi tumpukan logam yang kondisinya berkarat dan terkikis tanah.
Setelah diamati ternyata berupa uang keping dengan lubang di tengah dan terdapat tulisan mirip huruf Cina.
Epin sendiri tidak tahu asal-usul uang tersebut karena rumah yang ditempatinya sudah generasi kelima.
Penemuan benda kuno ini bukanlah pertama kalinya bagi Epin.
Sebelumnya ia juga menemukan sebuah guci kuno dan akhirnya dibeli oleh seorang dengan harga.
1,5 juta rupiah. Gali pondasi terus menemukan itu di dalam kantong, tapi kantongnya udah rusak. Kedalaman berapa, Bang? Kira-kira 1 meter. 1 meter ya. Iya. Itu sudah.
Dengan penemuan ini, Epin akan memberikan ratusan keping uang Cina temuannya bila diperlukan.
Namun ia berharap ada perhatian dari pemerintah setempat.